Ya, jadi pastinya semua hal yang akan kita praktekkan ini sesuai dengan tips atau hasil penelitian dari Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit ya, atau CDC yang ada di Amerika Serikat.
Nah, kita akan langsung praktekkan bagaimana caranya.
Kalau sekarang saya dan Alfian hanya memakai satu jenis masker saja.
Memang kebetulan di ruangan ini tidak terlalu banyak orang ya, jadi masih cukup aman untuk menggunakan satu masker.
Tapi kalau kita berada di keluar ruangan, kendaraan umum dan sebagainya, lebih baik kita menggunakan double masker.
langsung kita praktekkan seperti apa
Seperti apa? Oke.
Sebelumnya kita hand sanitizer dulu tangan kita untuk memastikan bahwa tangannya itu benar-benar bersih.
Jadi pastikan sebelum kita memakai masker menggunakan hand sanitizer.
Atau mungkin kalau Anda sedang berada di rumah, ada sumber air, ada sabun, bisa lebih baik juga untuk cuci tangan dengan sabun dan air mengalir.
dua puluh detik jangan lupa sambil nyanyi

Nah, kita ambil dulu.
Masker apa medisnya.
Jangan lupa juga untuk masker medis ini selalu gunakan yang ada kawatnya di bagian atas.
Jangan digunakan di bagian bawah.
Karena ini semata-mata untuk menjepit bagian hidung biar lebih rapat ya.
Biar lebih rapat.
Biar lebih rapat. Oke.
Kita akan coba praktekkan dulu.
Sebenarnya adalah kalau kita pakai masker medis kan sering kali kita takut ya bagian bawahnya atau bagian samping kanan kiri ini nggak rapat.
Jadi udara masih bisa masuk dan sebagainya.
Nah, kebetulan kita akan mempraktekkan untuk membuatnya.
Jadi kita simpulkan.
Sebenarnya ini beberapa kali sudah diketahui ya caranya.
Tapi kita kembali lagi mengingatkan ya kepada kita semuanya gitu.
Jadi kita simpul dulu bagian ujung-ujungnya.
Ini gunanya adalah untuk memastikan bahwa maskernya ini nanti begitu dipakai benar-benar menutupi bagian hidung sampai ke dagu dengan sempurna.
Karena lagi-lagi kalau kita pakai masker yang harus diingat adalah harus menutup dengan sempurna.
Tidak boleh ada celah-celah dan juga rongga-rongga.
Nah, kemudian bagian luar kita tarik ke dalam.
Kita bentuk begini.
Sudah benar-benar rapat ya.
Sudah benar-benar dapat.
Baru kemudian kita gunakan maskernya.
Kemudian kita tarik ke bawah.
Lagi-lagi seperti kata Alfian tadi, bagian kawatnya pastikan bahwa ada di hidung ya.
Jadi kan bagian kanan kirinya nih apa udara tuh nggak masuk ya.
Jadi pastikan benar-benar bahwa semua bagian ini rapi seperti ini.
Rapat ya.
Terus baru kemudian kita pakai masker kainnya untuk lebih efektif lagi.
Karena berdasarkan penelitian kalau dilapis masker medis dan juga masker kain ini bisa sampai 85% ya.

Berarti masker K95 ya?
Masker medis K95 gitu.
Kalau di awal-awal dulu kita sering pakai masker kain saja.
Seiring perkembangan waktu itu tidak cukup untuk melindungi diri kita.
Sekarang kita bisa ambil lagi masker kainnya tapi dipakainya untuk melapis dengan masker medis.
Ya, ini mungkin contohnya ada banyak masker kain Anda yang biasa kita pakai untuk mix and match gitu.
Misalnya saya ini mau pakai yang ada nuansa-nuansa pinknya.
Nuansa pink menyesuaikan dengan warna.
menyesuaikan dengan baju ya
Jadi tetap bisa fashionable, tapi bisa juga tetap melindungi diri.
Nah, kita akan tampilkan juga grafis ini terkait dengan penggunaan masker double, masker ganda.
Jadi pastikan bahwa masker medis itu ada di bagian dalam.
Baru kemudian masker kain itu ada di bagian luar.
Jangan sampai terbalik.
Jangan terbalik, harus diingat dengan baik ya.
Tapi yang pasti jangan sembarangan juga nih untuk bisa menggunakan maskernya.
Bisa dilihat nih dari contoh gambarnya ya.
Jadi masker medis dulu, baru di luarnya dikasih masker kain.
Tapi kalau kita lihat di sini.
Kadang-kadang orang tuh berpikir bahwa oh biar lebih efektif akan pakai masker medis dua.
Ternyata ini tidak disarankan nih.
Ya kan, karena kalau dari masker medis itu sendiri, terutama untuk masker N95.
Itu tidak disarankan untuk didobel karena kemampuan filtrasinya sudah cukup baik.
Dan juga mungkin kalau dua ini juga akan semakin bikin nggak enak gitu juga ya.
Kurang nyaman ya.
Nah, kemudian yang ketiga ini seperti yang saya sampaikan tadi.
Kita simpulkan bagian ujung dari masker itu.
Untuk semakin menutup bagian kanan kiri kita.
Salah satu praktek yang bisa kita lakukan adalah dengan kalau kita bernafas, kira-kira nafasnya ini keluar nggak dari kanan kirinya gitu ya.
Atau kalau Anda menggunakan kacamata, apakah kacamata Anda berembun?
Nah, ketika kacamata Anda berembun, itu artinya masih ada udara yang bisa masuk ke dalam cara pernafasan kita.
Oke, jadi itu jadi salah satu indikator.
Misalnya seperti Alfian sekarang kalau coba.
Berembun ya tuh kacamatanya ya.
Nah, itu kalau berembun berarti ada rongga yang kurang kencang di bagian hidung sehingga memungkinkan udara untuk bisa masuk lagi.
Iya, sekali lagi harus kita ingat bahwa penggunaan masker ini tidak hanya melindungi kita sendiri, tapi juga melindungi orang lain.
Karena lagi-lagi jika Anda terinfeksi virus corona itu berarti bisa digunakan atau dilindungi dengan menggunakan masker.
Pastikan bahwa masker Anda menutup dari batang hidung.
Menutupi bagian hidung, mulut hingga ke dagu.
Jadi kata seperti ini ya, seperti grafis ini ya.
Jadi memang bagian masker yang digunakan ini telah pas gitu. Pertama tempelkan tangan di area pipi.
Yang berdekatan dengan tangan untuk tidak tertutupi masker, tarik kemudian hembuskan nafas.
Seperti ini juga, pastikan bagian atas yang ada kawatnya di masker medis benar-benar pas digunakan dan benar-benar rapat sampai dengan tidak ada udara yang bisa masuk ke kita.
Oke, bisa kita cek langsung ya, itulah.
Pentingnya juga untuk memakai masker.
Tapi kadang-kadang kita suka lupa nih kalau kita pakai masker, apalagi sekarang ada penggunaan strap mask.
Kemudian kita merasa agak-agak sedikit engap, lalu maskernya ditaruh di dagu.
Masker di
Jangan dilakukan itu ya.
Karena lagi-lagi masker yang sudah dilepaskan itu tuh juga sudah terpapar gitu.
Jadi lebih baik diganti ketika Anda merasa sudah tidak nyaman.
Dan rutin juga untuk mengganti maskernya.
Per 4 jam atau ketika Anda merasa maskernya sudah basah, itu harus segera diganti.
Jadi ketika bepergian jangan lupa bawa masker cadangan ke mana-mana.
Misalnya seperti ini ya, kita bawa satu plastik juga nggak apa-apa nih dibawa ya.
Untuk cadangan juga.
Jangan lupa juga setiap Anda ingin menggunakan masker.
Lakukan selalu step-stepnya mulai dari cuci tangan sebelum menggunakan masker.
Bisa menggunakan hand sanitizer dan pastikan bahwa wire-nya atau kawatnya ini melekat di bagian hidung.
dan tidak menurun ke bawah
Menurunkan masker ke dagu.
Seperti yang tadi disampaikan oleh saya ya.
Pastikan juga seperti yang tadi Alfian sampaikan.
Ganti maskernya kalau sudah kotor atau basah dan rutin setiap 4 jam sekali.
Ini semata-mata saya lakukan, kita lakukan untuk kembali mengingatkan kita semuanya.
Bagaimana cara menggunakan masker yang baik dan benar.